Mahkamah Konstitusi menegaskan rapat permusyawaratan hakim atau RPH atas putusan sengketa Pilpres masih digelar hingga putusan dibacakan Senin pekan depan.
Karena itu tidak mungkin putusan sudah bocor sebagaimana diklaim akun-akun tidak bertanggung jawab via media sosial belakangan ini.
Fajar mengakui ada kemungkinan RPH bisa selesai lebih awal dari yang dijadwalkan, bergantung dinamika para hakim dalam rapat.
Meski begitu, Fajar mengklaim tidak ada yang tahu mengenai dinamika RPH sehingga tidak ada yang dapat memastikan.
Apakah rapat bisa selesai lebih awal?
Dengan begitu, menurut Fajar, apa yang dibahas dalam rapat tidak bocor ke mana-mana.
Mengenai kemungkinan terjadi deadlock pengambilan keputusan hakim, Fajar mengklaim hal itu tidak akan terjadi.
Menurutnya pengambilan keputusan telah diatur dalam pasal 45 Undang-Undang Mahkamah Konstitusi.
RPH itu karena kita nggak bisa mengakses ya.
Hasil RPH itu ketika nanti diucapkan itu.
Nanti kita tahu itu di putusan di bagian akhir itu kan.
Semua lembaga pengadilan dalam mengambil keputusan nggak mungkin deadlock.
Kalau suara terbanyak tidak bisa diambil.
Ya, keputusan tidak bisa diambil dengan suara terbanyak.
Sidang pleno itu menentukan.